Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Surabaya menjatuhkan vonis 4 tahun hingga 4 tahun 8 bulan penjara.
Kepada 18 anggota DPRD Kota Malang.
Ke-18 terdakwa dinilai terbukti menerima suap terkait persetujuan perubahan APBD Kota Malang tahun anggaran 2015.
Senilai 700 juta rupiah.
Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Surabaya akhirnya menjatuhkan vonis antara 4 tahun hingga 4 tahun 8 bulan penjara.
Kepada 18 anggota DPRD Kota Malang Rabu malam.
Pengadilan juga menjatuhkan denda 200 juta rupiah kepada masing-masing terdakwa.
Dan membayar uang pengganti senilai 150 juta rupiah.
Ke-18 anggota DPRD ini terbukti menerima suap terkait persetujuan perubahan APBD Kota Malang.
Tahun anggaran 2015 senilai 700 juta rupiah.
Hakim juga melihat adanya persekongkolan untuk kepentingan pribadi.
Dari 18 anggota yang divonis, jaksa penuntut umum KPK menerima keputusan masa hukuman untuk 15 orang anggota.
Sedangkan tiga anggota lainnya yakni Sulistyowati, Yakut Ananda, serta Bambang.
Jaksa KPK akan menyatakan banding karena vonis yang diberikan jauh dari tuntutan 7 tahun penjara.
Kita 7 tahun, tapi putusannya 4 tahun 8 bulan.
Jadi masih menurut kami masih perlu kita pikirkan sama tim seluruhnya.
Wali Kota Malang nonaktif M. Anton mendapat hukuman paling berat.
Yakni 4 tahun 8 bulan penjara dengan alasan terdakwa berbelit dan tidak mau mengakui perbuatannya.
Namun bagi jaksa KPK, hukuman tersebut dirasa masih kurang.
Mengingat Anton sebagai aktor di balik kasus suap ini.
Para terdakwa dan jaksa.
Penuntut diberikan waktu 1 minggu untuk memberikan jawaban apakah banding atau menerima putusan majelis hakim.